Dan saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan mantan narapidana.
Di Rutan Makobrimob Kelapa II Depok, Sofyan Sauri.
Saat ini Pak Sofyan berada di Makassar. Selamat sore, Pak Sofyan.
Selamat sore, Mbak.
Pak Sofyan, bisa saya ketahui dulu tepatnya Anda tahun berapa sampai tahun berapa berada di Makobrimob?
Iya, saya dari tahun 2010, Mbak. 2010.
Sampai 2011 ya.
Di blok mana itu Pak Sofyan?
Saya di belakang pernah, di Blok A pernah.
Itu berarti blok apa, Pak? Blok A, B, C, atau?
Blok A, berarti blok yang berbeda dengan lokasi dugaan kerusuhan saat ini ya Pak?
Sebetulnya dekatan itu kalau nggak salah ada 3 blok gitu kan, ada B, A, B, C itu.
Dan itu saling berdekatan, nggak terlalu jauh, jaraknya cuma 30 meter.
Jaraknya 30 meter.
Meter lah, nggak jauh itu.
Meter dari blok A ke B ke C seterusnya gitu.
Dibatasi apa, Pak? Kalau misalnya.
Batasnya cuma hanya pagar kawat aja.
Pagar kawat ya.
Dan terpisah dari gedung.
Terpisah dari gedung utama.
Dari gedung utama. Jadi ada tiga blok gedung itu.
Masing-masing gedung satu dengan lainnya cuma hanya dibatasi tembok, ya, beda bangunan.
Terus tengah-tengahnya itu ada kayak.
Jaring-jaring seperti itu.
Ada jaring kawat gitu ya Pak Sofyan?
Ada jaring kawat, betul.
Pak Sofian, sebenarnya seperti apa ketatnya di Makobrimob, Pak Sofian?
Iya, memang sebetulnya Makobrimob ini penjara paling ketat yang kita ketahui ya.
Masuk aja kita sudah ribet.
Ya susah gitu.
Misalnya kita ditanya misalnya KTP-nya, kemudian pemeriksaannya juga lebih kuat.
Bagaimana dengan sweeping petugas?
Kemudian dari situ dipropos diperiksa lagi nanti.
Ada beberapa tahapan pemeriksaan-pemeriksaan.
Ada berapa titik, Pak?
saya sebutkan memang menyebabkan timbul persoalan.
Persoalannya sebetulnya intinya overkapasitas menurut saya.
Karena memang satu kamar, ya, blok itu ada beberapa kamar.
Nah, satu blok itu, satu kamar itu.
Paling biasanya diisi cuma 8 orang, 7 orang.
Ini kadang sampai 15.
Dan itu cukup sumpah.
Dan itu menimbulkan persoalan.
Dan persoalannya memang sering terjadi.
Dan kalau tidak salah 3 bulan yang lalu itu juga terjadi bentrokan.
Dan banyak yang hancur.
Dan itu sempat diliput oleh media.
Bulan November ya Pak ya?
Dan dampaknya nggak main-main.
Kemudian di Polres Dharmasraya keesokan harinya diserang dan dibakar.
Oleh para pendukung Ansor Daulah pada saat itu.
Itu dampak daripada kerusuhan 3 bulan yang lalu.
Memang pada saat itu kemudian setelah blok blok A, B, C ini sebagian ada yang hancur.
Kemudian diperbaiki, direnovasi, dan kemudian tahanan-tahanan itu disebar.
Kalau tidak salah ke Polres-Polres ada di Jakarta Selatan, ada di Bekasi, ada di Jakarta Timur.
Tapi kemudian dikembalikan lagi mereka.
Ini akan menimbulkan dua persoalan menurut saya.
Apa persoalannya, Pak?
Masih soal kapasitas atau bagaimana?
Ini menimbulkan kerawanan.
Dengan overkapasitas, ya, dengan terjadinya overload kepenuhan.
Itu akan menimbulkan masalah.
Sebelumnya terjadi kerusuhan sebelumnya di Lambaru.
Ya, itu sampai main bakar-bakaran.
Itu juga karena overkapasitas.
Lalu kemudian di sebelumnya juga ada di Jambi.
Itu juga bakar-bakaran.
kemudian di medan di tanjung gustaf pada tahun dua ribu tiga belas

Itu semua kapasitas kepenuhan.
Pak Sofyan, bagaimana soal pembagian makanannya, Pak?
Bagaimana soal pembagian makanan di Makobrimob?
Sebetulnya Makobrimob termasuk memberikan makanan paling layak di antara LP-LP lain.
Dia termasuk yang paling enak kalau menurut saya.
Cuma kan begini.
Persoalannya si Wawan.
Wawan ini kan dibikinkan makan masakan oleh istrinya.
Kemudian.
Dititipkanlah kepada penjaga.
Ya, Pak Sofyan.
Tidak ada besukan.
Apakah Anda sudah mendengar kronologi?
Apakah Anda sudah mengetahui kronologi?
Iya, saya tahu kronologisnya.
Dari siapa Pak Sofyan sumbernya?
Saya kebetulan saya ikut di grup-grup anak-anak Ansor Daulah.
Dan saya ikuti perkembangan dari detik-detik kejadian itu.
Grup JAD ya, Pak?
Kerusuhan. Saya ikuti terus.
Karena mereka upload live langsung dari Instagram, ada di Facebook.
Walaupun kemudian mereka semua di banned ya.
Diblokir semua oleh Facebook, oleh ini.
Tapi detik-detik kejadian malam itu kita menyaksikan sampai pagi hari.
Oke, apa yang Anda lihat, Pak Sofyan?
Ya, sangat mengerikan.
Sebetulnya ini bisa diantisipasi sebetulnya oleh pengelola penjara itu.
Apa masalah pertamanya kalau yang Anda ketahui dari teman-teman Anda?
Itu triggernya di situ.
Yang kedua, quick responnya kurang, rendah sekali.
Ini kan sederhana masalah makanan.
Mbak bisa bayangkan dalam ketika kondisi frustasi.
Lalu dia kecewa.
Frustasinya diancam.
Ya, penjaga itu dia katakan.
Kalau jam Abada Isya belum dikirimkan makanan itu yang dimasak oleh istri saya.
Saya akan bikin kerusuhan lagi.
Itu teman Anda Wawan?
Itu teman Anda Wawan yang mengatakan begitu?
Wawan itu yang mengatakan.
Dia lah ya, kalau boleh dikatakan provokasi berawal dari dia.
Saya ingin mengonfirmasi beberapa hal, Pak Sofyan.
Apakah benar pada kerusuhan terjadi hari Selasa ya?
Jadi mereka sedang menunggu jatah makan malam.
Sebetulnya habis maghrib itu sudah ada jatah makan.
Jadi tidak benar kalau dikatakan itu karena hasil makanan kurang, bukan.
Dia hanya ingin menikmati makanan yang bersumber dari istrinya.
Dia sudah buatkan. Saya pernah juga ngalami.

Masakan yang dimasak oleh istri kita siang harinya.
Ya kan, kita nih di penjara waktu itu sedang kesusahan.
Rindu dengan anak istri, rindu dengan makanannya.
Lalu kemudian masakan itu nggak bisa masuk.
Biasanya sebelum Anda mendapatkan makanan kiriman, apa saja yang dilakukan oleh polisi?
Atau penjaga?

Dari Brimo Provos, ya, dari Densus.
Karena dikhawatirkan di slip-slip makanan itu dikirimkanlah misalnya kartu memori.
Atau baterai atau handset.
Kadang suka seperti itu.
Dan saya pernah tertangkap ketika menyelipkan makanan itu.
Nah itu udah bukan rahasia umum lah.
Itu pintar-pintar kita, kadang lolos, kadang nggak lolos.
Kalau nggak lolos kita kadang diberikan hukuman.
Misalnya tidak boleh besuk selama sebulan, itu biasa.
Tapi kadang banyak berhasilnya kita lolos.
Hal itu biasa sebetulnya. Kita juga nggak tahu.
Mungkin motivasinya Wawan ini juga ingin, mungkin ada barang yang ingin dimasukkan.
Tapi menurut saya enggak.
Karena ini persoalannya cuma makanan tambahan.
Itulah kemudian pihak Makobrimob itu memang mengetatkan kalau makanan dari luar.
Pihak Makobrimob tidak merasa kekurangan memberikan makanan kepada para tahanan itu.
Karena memang menurut saya agak mewah dibandingkan dengan misalnya di Katong yang ada di lapas-lapas.
Dan makanan.
Makobrimob itu paling manusiawi.
Enak makanannya gitu.
Mungkin sekelas Padang gitu ya.
Tapi kalau bosen, kadang bosen juga gitu.
Nah, kadang ini kita butuh makanan yang agak lain biar nggak bosen.
Oke, akhirnya prosedur dilakukan.
Tapi menurut informasi dari rekan Anda Wawan,
Berapa lama itu makanan ditahan oleh petugas, tidak diberikan?
Petugas ini sambil saling lempar tanggung jawab.
Inilah yang saya katakan.
Memang kadang quick response ini penting ya dalam manajemen.
Ketika kita melambat dalam merespon sesuatu, itu akan menimbulkan masalah.
Jadi konflik itu ibarat sebuah api.
Kemudian api ini membesar dan akhirnya tidak terkendali.
Ini sama juga.
Potensi konflik ya karena tidak ada respon ini menjadikan konflik yang lebih besar yang akhirnya tidak terkendali.
Saya perlu ingin mengajari bahwa petugas ini masalah sepele.
Tapi bisa menghasilkan persoalan yang besar.
Peka gitu dengan masalah-masalah seperti ini. Gitu.
Kalau memang masakan nggak ada salahnya Anda menunda makanan itu.
Gitu. Saya rasa ini responsif ya, reaksi daripada persoalan makanan.
Dan itu juga dibenarkan oleh Polri sendiri.
Bahwa itu bermula dari makanan, masalah sepele saja.
Tapi memang persoalannya kompleks.
Dari pertama mungkin kepenuhan.
Mereka belum masih sidang.
Terlalu banyak yang ditangkap.
Sementara ruangan yang tersedia juga cuma terbatas.
Tadi sebagaimana dikatakan oleh Pak Wakil Presiden, betul.
Teroris ini kalau kumpul jadi satu, dia jadi universitas, jadi madrasah.
Tapi kalau dia dipecah, dia jadi virus.
Apakah ada perbedaan perlakuan antara napi terorisme dan yang lainnya?
Apakah ada perbedaan perlakuan antara napi terorisme dan yang lainnya?
Apakah ada perbedaan perlakuan, Pak Sofyan, antara napi terorisme dan yang lainnya?
Sebetulnya nggak ada perlakuan ya.
Cuma memang untuk teroris ada perhatian lebih ketat gitu ya.
Karena memang teroris ini kan juga kejahatan yang ekstra gitu loh.
Jadi memang perlakuannya berbeda gitu.
Bagi yang tidak mungkin, mungkin-mungkin saja bagi mereka.
Karena memang kita sulit menghadapi orang-orang nekat ya.
Pak Sofian, Anda mengatakan beberapa kali bahwa ini sebenarnya masalah sederhana.
Sebenarnya soal makanan, tapi memang eksesnya luar biasa.
Tapi apakah sampai harus menyandra, kemudian ada jatuh korban, polisi 5 orang.
Sampai sekarang masih juga berjalan kondisi seperti itu.
Apakah harus seperti itu, Pak Sofyan?
Ini adalah puncak sebetulnya.
Puncak akumulasi dari ketidaksukaan, kekecewaan.
Bentuk akumulasi dari frustasi daripada tahanan-tahanan ini.
Perlu ada asesmen ulang. Ya.
Pengelolaan penjara yang melibatkan stakeholder semuanya untuk menangani masalah ini, Mbak. Gitu.
Saya rasa masalah ini tidak bisa dibebankan kepada Densus 88.
Perlu banyak psikolog-psikolog yang lain.
Seharusnya saya menawarkan.
Oke, Pak Sofyan, saya konfirmasi lagi.
Itu perlu ada manajemen.
Perlu ada penataan ulang.
Karena ketika mereka sedang down, ya itu mereka butuh seorang pahlawan.
Butuh seorang yang bisa ingin menamatkan ideologi dia.
Tapi ternyata setelah mereka tertangkap, mereka bukan menambah mereka sadar.
Justru mereka menambah semakin ekstrim, semakin radikal.
Faktanya seperti itu. Sehingga saya mengira bahwa
Tahanan-tahanan teroris, blok-blok tahanan teroris ini menjadi sebuah madrasah.
Menjadi sebuah tempat persemaian ideologi.
Misalnya seorang simpatisan ketika dia masuk penjara, dia akan jadi radikal.
Seorang radikal masuk penjara bergabung dengan para teroris lainnya, dia akan menjadi ideolog.
Kapan kita akan selesai dalam menangani masalah-masalah seperti ini?
Persoalan satu belum selesai, ini Pak menimbul persoalan yang lainnya.
Pak Sofyan, Anda katakan, saya konfirmasi lagi informasi yang Anda sampaikan ini.
Anda terima dari grup JAD ya?
Betul, Pak, dari grup JAD?
Apakah juga diketahui seperti apa kondisi saat ini di sana, Pak Sofyan?
Jadi sejak 2014, bahkan 2010, semua aksi-aksi terorisme itu dilakukan oleh kelompok-kelompok yang memang lebih ekstrim daripada kelompok-kelompok pertama sejak tahun 2000.
Pelaku Bom Bali 1, Bom Bali 2, sampai Ritz Carlton, sampai J. Mario 1 dan 2.
Yang pada waktu itu hanya mentargetkan target-target asing.
Nah, setelah 2010 munculnya kelompok Aman Abdurrahman yang menisbatkan kepada Jamaah Tauhid wal Jihad.
Maka perubahan target itu berubah yang tadinya asing menjadi kepada aparat keamanan, semua yang berbau kepada pemerintahan.
Pak Sofian, apakah Anda tahu kondisi saat ini di Makobrimob seperti apa?
Apakah masih benar masih ada polisi yang disandra?
Ya, yang menurut saya berita di grup-grup mereka, mereka masih menyandera satu orang penyidik Densus 88.
Satu orang penyidik Densus 88.
Seperti apa, Pak? Terluka atau bagaimana?
Saya rasa dia terluka.
Atau mungkin prediksi saya sudah terbunuh juga.
Tapi kalau tidak salah tadi siang itu mayat-mayat sudah diserahkan oleh kelompok Ansor Daulah yang menguasai beberapa blok tahanan di Makobrimob.
Dan itu ada 6 orang yang terbunuh.
Kita turut prihatin.
Dan satu ada yang masih disandra oleh mereka. Iya.
Pak Sofyan, apa?
Yang sekarang sedang dinegosiasikan oleh teman-teman Anda di JAD yang berada di Makobrimob? Apa yang diminta oleh teman-teman Anda di sana?
Perlu dirawat, saya sudah tidak berteman dengan kelompok-kelompok ini.
Tapi di grup itu masih ada ya Pak? Apa informasi yang Anda dapat?

memantau mereka.
Apa yang mereka minta sekarang?
Saksikan.
Di antara permintaan mereka adalah menghadirkan Ustadz Aman Abdurrahman.
Saya rasa kita bisa, kepolisian bisa memakai Aman Abdurrahman untuk menyelesaikan masalah ini.
Dan itu ada di instruksi dan perintah Aman Abdurrahman begini.
Apakah mereka akan terus bertempur sampai mati-matian?
Karena mereka sudah berbaiat mati.
Kalau kita lihat video-video mereka itu banyak viral.
Dan mereka siap mati semuanya.
Dengan senjata seadanya.
Kalau tidak salah menurut apa yang diterangkan oleh Densus 88, bukan Densus 88 ya, dari dalam sendiri.
Ada 30 pucuk senjata yang dikuasai oleh kelompok ini.
Dan 300 peluru amunisi.
Dimungkinkan itu akan dijadikan untuk modal perlawanan sampai mati.
Nah, makanya mereka minta pada aman ini mau diteruskan sampai mati atau ada negosiasi-negosiasi ulang.
Oke, itu satu, menginginkan Aman Abdurrahman. Kemudian apa lagi permintaannya?
Memediasi kelompok ini.
Bisa saja Aman Abdurrahman menurut saya, karena ini model gerakan jet ini kan model pansel.
Ya. Paternalistik. Jadi dia bagaimana induk semangnya, bagaimana menurut amirnya atau menurut ustadznya gitu.
Kalau saatnya menyatakan damai, damai. Negosiasi, negosiasi.
Maka itu bisa dijadikan penyelesaian. Dan saya lihat Polri juga menginginkan agar tawanan yang ditawan oleh kelompok Ansor Daulah, tahanan ini, itu bisa diselamatkan.
Dan dia masih menegosiasi bagaimana bisa menyelamatkan itu semua.
Itu yang masih ditawan dan kemudian dia mau menyerahkan senjata.
Kalau tidak sampai perang mati-matian, saya nggak bisa membayangkan ini menjadi sebuah tragedi terburuk dalam manajemen penjara di Indonesia.
Terutama di kandang Polri sendiri di Makobrimob.
Iya, Pak Sofyan.
Apakah harus 148 ini jadi korban semuanya?
Iya, Pak Sofyan, berarti permintaannya kuncinya adalah bertemu dengan Ustadz Aman Abdurrahman itu.
Kuncinya di situ, tidak ada hal lain yang diminta oleh.
Mereka yang ditahan.
Sebagaimana Polri ingin menempuh jalan soft approach ya.
Dengan pendekatan soft dan menegosiasikan ini semua.
Mau tidak mau harus menggunakan Aman Abdurrahman dan dia akan memerintahkan semua anak buahnya.
Ya, untuk menyerahkan senjata-senjata itu.
Baik, Pak Sofyan.
Sauri, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.